Ini semuanya sesuai pesanan 20 kotak.
Cuman ini berat, Cek, nggak saya antarkan saja ke rumah?
Kuat, insya Allah kuat.
Kang, ini udah semua ya.
Terima kasih, Cek.
Kan bagus buat aku, Encut.
Tapi setelah aku pikir-pikir.
Gak bagus buat adik-adik aku.
Karena papsnya aku harus ninggalin istrinya yang sekarang.
Oh yuk, Encut.
Kamu punya adik berapa?
Cucu gak pernah nanya.
Papa juga gak pernah cerita ke cucu.
Kalau aku punya dua.
Ke rumah Akum yuk.
Biar aku marah lagi sama kamu.
Saya mau minta maaf sama Akum, Ceng.
Ngapain minta maaf sama Akum, Doi?
Saya berantem sama EM diintipin.
Kamu berantem sama Atem diintipin.
Saya juga ikut intipin kamu berantem sama Atem.
Udah gak usah dipikirin.
Kita itu berteman sejak kecil.
Kita sering berantem.
Ada yang minta maaf.
Namanya temen harus saling memaafkan, Doi.
Udah itu aja beres.
Ya tapi kalau aku nggak mau maafin saya gimana, Ceng?
Udah, sekarang kamu gak usah pikirin apa-apa.
Sebentar lagi teh Lebaran.
kita harus saling memaafkan
eh betul gak

Kamu kayak Pak Ustadz, kayak.
kamu kayak pak ustaz itu ceng
Emang selalu benar.
Sekarang kita obrolin yang lain ya.
Lah, tadi katanya kamu mau ngobrol, mau cerita.
Ya udah, kamu yang duluan cerita deh.
Cerita apa, Ceng?
Ya cerita apa aja.
Yang namanya cerita itu bebas.
Mau cerita apa aja, mau ngarang-ngarang juga boleh, terserah.
Pada suatu hari.
Ada seorang raja yang bernama.
Mendingan kita pulang aja yuk.
Tadi kamu bilang suruh cerita, suruh ngobrol.
maksudnya saya cerita doi
Cerita aja sama Jeniper, jangan sama saya.
Teh, kita jualan nggak?
Saya lagi buat kue Lebaran.
Saya pulang aja ya, Teh.
Terus bobo lagi sekarang ya.
Kita teh tutup warung kapan?
Insya Allah lusa, Wak.
Nah, Uwa teh kalau mau pulang kampung udah bisa.
Kalau nenek udah pulang.
Ayo sok mangga.
Saya cuma mau anterin ini.
Uang komisi rumah.
Yang dibeli untuk kantor cabang Ceyoyo.
Terima kasih, Pak.
Ya udah, Kos.
Cilok carelak dicilokan ye.
Cilok cihuy mah 500-an.
Cilok, cilok dicilakan iya. Kang.
Kang Son Goku.
Popon, ada apa?
Mau beli cilok?
Ini Kang.
Biar Akang tahu kalau Akang teh mirip Sun Goku.
Nih, yang ini, Kang.
Tuh, mirip kan sama Akang?
Kang, Sun Goku mah gak pernah sedih.
Enggak kuma jagoan.
Sun Goku itu pemberani, Kang.
Kalau begitu saya teh mau ngider dulu.
Jangan lupa dibaca komiknya.
Cilok, cilok di cilokan ya.
Cilok cihuy mah 500-an.
Cilok, cilok di.
Cilokan.
Ya.
Cilok cihuy mah.
500-an.
Kang.
Iya.
Brownies.
cilok cihoyama lima ratusan
Silakan, mangga, mangga.
cilok cihoyama lima ratusan
Saya ambil dulu.
Saya boleh.
Duduk, Kang. Mangga, mangga.
Cek.
Ini semuanya sesuai.
cilok cihoyama lima ratusan
Kotak. Cuman ini berat, Ce.
cilok cihoyama lima ratusan
Kuat, insya Allah kuat.
Terima kasih, Cek. Kang Akum.
Saya mau banget, Ce.
Saya sendiri belum bikin buat kue Lebaran.
Ya udah gak apa-apa kalau gitu saya pamit ya, Kang.
Ini tidak saya bawakan saja.
Ada apa sih?
Tidak ada apa-apa, Ce.
Nggak ada.
Ya udah kalau gitu.
Ada yang lagi deketin aku.
Ini Bu.
Kita tumis kangkungnya dengan irisan salmon.
Ya, sama-sama Ibu Veronica. Tiap hari.
Ada yang mau pesen lagi nggak?
Mau pesen nggak?
Ya udah.
Waduh, nenek lupa.
Nenek harus ke musola nganter takjil.
Nenek udahan dulu ya mainnya ya.
Sekarang nenek boleh kalah.
udah enggak masakan